Menjadi Menko Polhukam, Mahfud MD diwarisi banyak problem politik, hukum, HAM, dan keamanan kita.
Yang silih berganti terus menjadi headline dan menjadi perhatian publik.
Dan saat ini kita akan berbincang dengan Profesor Mahfud untuk bicara mengenai banyak persoalan politik, hukum, dan keamanan ini.
Terima kasih Prof sudah mau menerima kami di CNN Indonesia.
Banyak Prof, kalau kita tentu saja tidak ada visi Mahfud MD, adanya visi presiden di bidang Polhukam.
Tapi kalau kita bicara mengenai visi presiden, paling tidak yang saya lihat dari pidato presiden beberapa waktu terakhir sejak disentul kemarin.
Ada dua hal yang secara tegas ingin diperangi presiden.
Yang pertama adalah pihak-pihak yang menghambat investasi, termasuk birokrasi yang kepanjang dan segala macam.
Yang kedua adalah persoalan radikalisme. Itu yang katanya akan dilawan oleh presiden.
Seberapa mengancam sih Prof kalau kita bicara mengenai radikalisme ini di mata presiden?
Di mata Prof Mahfud sekarang, di masa pemerintahan ini?
Ya sebenarnya sih kalau berdasar hasil survei ya tidak besar juga.
Tetapi yang tidak besar itu, taruhlah kalau dikatakan radikalisme itu sebuah gerakan anti ideologi.
Kalau persentase kecil.
Oleh sebab itu kita lebih banyak melakukan tindakan yang sifatnya antisipatif sekaligus represif.
Antisipatif itu terhadap pertarungan ide.
Kita lawan dengan ide karena gerakan radikalisme itu ada yang hanya bersifat ide dan wacana.
Tapi ada yang sudah merupakan tindakan.
Apa tindakan itu? Ujaran kebencian.
Kalau tidak sama dengan mereka dianggap bahwa itu lawan, kafir, melanggar ajaran agama dan sebagainya.
Itu takfiri, ujaran kebencian.
Lalu ada yang jihadis.
Jihadis itu adalah membunuh karena sikap radikal itu.
Termasuk terorisme itu.
Ya, terorisme itu jihadis.
Pokoknya siapa pun harus dibunuh.
Buat kekacauan agar negara ini nanti terjadi pergolakan dan ganti.
Jadi kalau kita bicara dampak, Indonesia sudah menjadi korban dampak negatif dari radikalisme itu, apa yang bisa kita bayangkan dari itu?
Prof? Kan ini kan sesuatu yang intangible.
Satu banyaknya apa? Banyaknya teror.
Yang kedua, banyaknya ujaran kebencian yang berseliweran di medsos gitu.
Lalu yang ketiga, wacana-wacana yang secara halus itu masuk ke masyarakat.
Melalui lembaga pendidikan.
Yang kemudian pendidikan itu menjadi eksklusif.
Mengajarkan hal-hal bahwa negara kita ini togut harus diganti dan sebagainya itu kan banyak.
Pendidikan juga Kan sudah.
Sudah masuk.
Banyak lembaga pendidikan yang sekarang misalnya tidak mau lagi menyanyi lagu Indonesia Raya.
Kewarganegaraan dan sebagainya.
Atas nama kebebasan mereka mengatakan pendidikan itu bebas.
Nah, itu akan kita atur.
Karena itu akan mencetak kader-kader bangsa di masa depan.
Tapi betul Prof, itu sudah masuk juga tidak hanya ke murid-murid dan dunia pendidikan.
Tapi juga masuk ke aparatur sipil negara, tentara, mungkin karyawan BUMN.
Sudah separah apa Prof kondisinya supaya kita bisa membayangkan bahwa ini jadi ancaman betul gitu?
Ya, parah betul tidak.
Kalau parah betul kan ambruk.
Tetapi itu sudah mulai ada.
Misalnya sifat eksklusif.
Kalau misalnya sedang rapat begini gitu, tiba-tiba ada adzan.
Tanpa pamit mereka keluar satu-satu gitu.
Itu kan eksklusif.
Kan tidak bisa dilarang juga.
Karena ya orang mau sholat masa mau dilarang.
Tetapi itu jelas merupakan sikap penentangan terhadap mekanisme yang tersedia di birokrasi.
Karena sholat itu.
Kalau adzan duhur, misalnya adzan jam 12, kan masih 3 jam berikutnya masih bisa.
Atau baik-baik aja jam sekian mari kita berhenti semua gitu.
Jangan langsung pergi dan sebagainya.
Nah, itu kalau mau ditindak dibilang melanggar HAM.
Itu soal kebebasan beragama.
Tapi saya katakan hak asasi manusia itu bisa dikurangi berdasarkan undang-undang, berdasarkan peraturan organisasi.
Di mana dia bekerja.
Sesuai dengan hak organisasi itu.
Teorinya Profesor Buis yang ahli hukum tata negara itu mengatakan begini.
Setiap orang punya hak asasi manusia.
Tetapi hak asasi Anda bisa dikurangi kalau Anda bekerja di satu kantor. Baik.
Yang punya peraturan.
Anda harus kurangi.
Misalnya kantor mengatakan Anda punya hak untuk tidur kapan pun karena Anda punya hak.
Karena punya hak itu hak asasi manusia.
Tapi kalau Anda bekerja di kantor.
Jam 8 sampai jam 2 enggak boleh tidur.
Harus ke kantor.
Nah, kalau Anda ingin pertahankan hak asasi itu jangan kerja di sini.
Dan di situ negara dan pemerintah bisa masuk lewat peraturan-peraturan itu.
Yang paling baru Prof ada dua aturan.
Ada SKB 11 Menteri tentang penanganan radikalisme di ASN.
Dan juga PP 77 misalnya tentang bagaimana mengatasi tindak radikalisme juga gitu.
Ini apa yang diinginkan?
Dilakukan oleh task force ini, Prof?
Ini kan juga banyak menjadi perdebatan nih.
Tindakan preventif dan represif.
Represif itu dengan diartikan tindak kekerasan ya.
Tindakan represif itu artinya represif itu menyelesaikan kasus yang sudah terjadi.
Itu kalau dalam ilmu hukum.
Kalau dalam ilmu politik represif itu kan menekan.
Secara tidak fair gitu.
Tapi kalau dalam ilmu hukum itu ada langkah preventif.
Ada langkah represif.
Preventif itu menghalangi terjadinya sesuatu gitu.
Jadi diatur di situ.
Oleh sebab itu di situ yang berperan misalnya Menteri Agama.
Itulah langkah represifnya agar dia mengatur pelajaran-pelajaran dan pemahaman agama di tengah masyarakat agar tidak menyesatkan.
Lalu di situ ada Menpan RB.
Agar ASN itu tidak main-main dengan aturan kantor.
Nanti ada mekanisme pelaporannya, mekanisme hukumannya.
Dengan SKB baru ini, Prof?
Pastikan kalau mekanisme.
ASN ASN juga nih.
Kalau mekanisme pelaporan itu kan sudah ada PP.
Peraturan pemerintah tentang disiplin pegawai negeri.
Yang itu kemudian menjadi disiplin ASN.
Tinggal jenis tindakannya apa.
Apa saja itu Prof yang mungkin bisa masuk kategori?
ASN nih Prof, dalam konteks ASN misalnya ya.
Yang kedua, hukuman ringan.
Itu misalnya peringatan lisan, peringatan tertulis.
Lalu hubungan sedang.
Bisa juga di skors.
Dari jabatannya, tidak naik pangkat.
Bisa juga dipecat.
Asn asn yang mungkin masuk dalam kriteria yang bisa menerima hukuman.
Kalau di peraturan disiplin itu tergantung kasusnya.
Beda dengan hukum pidana.
Kalau ini.
kalau ini aturannya ini
Kalau disiplin itu dilihat tindakannya lalu dipanggil.
Apa yang dilakukannya.
Tapi yang jelas apa-apa yang tidak boleh dilakukan itu kan sudah ada di apa namanya SKB itu kan.
Dan menurut Anda biasa saja?
Normatif saja gitu, Prof.
Hal-hal yang sehari-hari saja gitu.
Tidak yang spesial.
Enggak ada yang luar biasa apa.
Coba kamu baca satu-satu SKB itu.
Semua sudah ada di Undang-Undang Hukum Pidana.
Lalu sekarang bagaimana tindakan itu di dalam
lalu bagaimana tindakan itu di dalam bdn
kan sudah ada di bidang
Buka kan ada semua.
Memang sejak dulu dilarang.
Masalahnya adalah ini pro kontra pasti kan muncul nih Prof kayak gini-gini kan.
Bahwa ini melanggar kebebasan.
Ada juga ini mungkin ada potensi abuse of power.
Misalnya kalau misalnya salah satu poinnya gini, Prof.
Yang mengadakan kegiatan yang mengarah pada perbuatan menghina, menghasut, memprovokasi.
Dan membenci Pancasila, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI dan pemerintah.
Nah, poin pemerintah di sini dianggapnya nanti kalau ada yang bertentangan ide dan gagasan atau mengkritik bisa dikenakan sanksi-sanksi seperti itu.
Bagaimana potensi abuse of power yang dikhawatirkan itu tidak terjadi?
Sebelum.
Apakah Anda pernah ada sebuah kebijakan di Indonesia yang tidak kontroversi?
Sebut kepada saya.
Yang bagus pun pasti ada yang tidak suka.
Jangan takut pada kontroversial.
Oleh sebab itu ketika saya jadi Menko Polhukam, silakanlah Anda mau ngeritik.
Dulu waktu saya sebelum jadi Menko Polhukam, kerjaan saya kan ngeritik.
Sekarang saya pemerintah.
Terbuka, kritik saja.
Tetapi kalau saya yakin itu benar ya saya lakukan.
Pemerintah itu tidak bisa.
Sekarang kan sudah ada undang-undang aparatur sipil negara.
Ada undang-undang administrasi pemerintahan.
Di mana pemerintah itu dilarang melakukan langkah-langkah yang abuse of power.
Tindakan pemerintah itu bisa dijatuhi hukuman administrasi.
Manakala dia satu melanggar undang-undang.
Menggunakan kewenangan di luar tujuan yang diberikan oleh undang.
Yang ketiga, menyalahgunakan kekuasaan.
Itu Anda punya peradilan tata usaha negara.
Kalau Anda merasa pemerintah dalam menerapkan SKB itu menggunakan abuse of power.
Ada PT UN.
Instrumen hukum di negara ini sudah cukup.
Jadi potensi-potensi abuse of power itu bisa diminimalisir dengan mekanisme-mekanisme penyimbangan-penyimbangan yang lain.
Sebelum kita pindah ke topik yang lain.
Apakah ini juga salah satunya yang kemudian membuat Menteri Agama beberapa waktu lalu pernah mengungkapkan bahwa
Ya, ASN jangan memakai cadar dan celana cingkrang misalnya.
Hal-hal seperti itu memang apa presiden-presiden sebelumnya sampai akhirnya mungkin kita baca.
Menteri Agama punya kekhawatiran dan akhirnya mengeluarkan kemungkinan itu, Prof?
Sebenarnya kan bukan hanya Menteri Agama yang sudah ramai soal itu ya.
Sebelum Pak Fahrurrazi diangkat kan sudah rame itu.
Isu-isu masalah cingkrang, cidar, dan cadar dan sebagainya.
Seberapa wajar ide itu, Prof?
Seberapa wajar ide itu untuk ASN?
Menurut saya wajar. Diterapkan untuk ASN?
Kalau masjid-masjid pemerintah.
Lalu kegiatan kelompok.
lalu kegiatan keluarga
Itu.
Harus ikut disiplin.
Disiplin organisasi pemerintahan satu.
Jam, tata tertib, pakaian, itu kan sudah ada aturannya gitu ya.
Kemudian yang kedua.
Materi di dalam setiap pertemuan itu.
Jangan provokasi untuk.
Mengandung provokasi untuk menentang ideologi negara.
Karena mereka.
Hidup di Indonesia itu berdasar.
Digaji oleh negara dengan.
Nah, itu yang kita lakukan.
Nah, kalau saya kata-kata di teorinya.
Abuse. Kalau tidak setuju dengan itu ya keluar dong.
Dari ASN kan wajar saja keluar.
Karena negara punya hak untuk membuat aturannya.
Iya, sama saja. sendiri tadi. Saya
Berhenti dari pegawai negeri sipil.
Menggunakan hak politik saya.
Mengatakan kalau Anda mau berpolitik.
Jangan di pegawai negeri.
Saya keluar jadi pegawai negeri. Lagi-lagi Saya sudah guru.
Besar di itu. Lagi-lagi ini.
Bukan membungkam kebebasan.
Hak asasi tadi, Lah, kita semua yang membuat aturan.
Ini dulu adalah orang-orang.
Yang anti pembungkaman.
Yang membuat ini semua.
Tetapi sekarang bertanggung jawab akan.
Keselamatan negara. Salah satu.
Pekerjaan rumah lain dari Profesor Mahfud.
Md adalah tugas untuk.
Presiden dan pemerintah dalam.
Memberantas korupsi. Kita akan bahas itu, Prof, usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Pemberantasan korupsi menjadi salah satu pekerjaan rumah.
Dan juga mungkin harapan.
Dari publik Indonesia yang disematkan oleh.
Dan Pak Mahfud kalau bicara.
Pemberantasan korupsi rasanya apa.
Dengan wacana atau mungkin.
Kekhawatiran atau mungkin hilangnya.
Harapan setelah revisi Undang-Undang.
KPK yang baru itu ditetapkan.
Dan kabarnya presiden agak.
Sulit mengeluarkan perpu karena
Masalah-masalah nanti akan Anda.
Jelaskan, seberbahaya itukah?
Pak, revisi Undang-Undang KPK.
Dari perspektif Anda, revisi undang-undang KPK yang
Baru ini dengan.
Hilangnya harapan atau lunturnya.
Harapan publik akan pemberantasan korupsi yang.
Hebat. Lagi-lagi kontroversi soal itu.
Ada yang bilang itu berbahaya sih.
Undang-undang yang sudah berlaku.
Hampir 20 tahun ya, karena itu.
Dulu kan.
Selama hampir 20 tahun.
Itu dibiarkan seperti sekarang.
Di mana KPK bisa melakukan.
Para koruptor dan selalu memberi.
Angka kepuasan terhadap.
Publik, bahkan indeks.
Pemberantasan korupsi kita.
Selalu naik kan karena KPK.
Sehingga kalau itu diberantas.
Apa diubah, undang direvisi.
Ya tidak bagus. Tetapi ada juga.
Yang mengatakan berbahaya dong bagi
KPK dibiarkan seperti itu.
Karena itu di situ.
Ada kemungkinan abuse of power.
Banyak orang kemudian memberi.
Korupsi itu banyak masuk ke situ.
Tebang pilih. Saya sendiri tidak.
Mengatakan tebang pilih karena memang.
Kalau laporannya banyak harus ditebang dan dipilih.
Kan gitu, nggak bisa semuanya kan. Prioritas ya.
Tapi orang tetap kontroversi.
Kenapa yang itu? Kenapa tidak yang itu?
Ada perbedaan pendapat gitu.
Soal bahaya atau tidak bahaya.
Tetapi di dalam perbedaan.
Pendapat itu namanya kita.
Bernegara kan harus ada yang mengambil.
Keputusan. Siapa yang mengambil
Keputusannya, mengambil keputusan itu pemerintah.
Yang sah, kan gitu.
Selaku pemerintah yang sah kan harus.
Bersikap terhadap semua ini dan dia.
Itu sudah merupakan.
Perwakilan rakyat dan pemerintah.
Legislatif, lalu ada yang
Jalan tengah, setuju apa? Sikap.
Saya sebagai pemerintah.
Saya tidak akan mengeluarkan perpu sebelum.
Ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Kan sudah fair.
Jadi potensi peluang itu tetap ada ya, Prof ya?
Oh, tentu ada. Peluang itu.
Tentu ada. Presiden kan mengatakan.
Menunggu putusan MK, peluang ada.
Itu ya belum tentu.
Peluang itu terbuka, lihat nanti putusan.
MK-nya itu apa? Putusan MK itu bisa.
Menolak, bisa mengabulkan.
Kalau sudah mengabulkan, untuk apa Perpu?
Ya kan? Kalau menolak.
Makin dipelajari apa yang
Harus dilakukan oleh presiden atas penolakan.
Ini. Nah, kita lihat.
Sajalah dulu karena presiden menyuruh jalan.
Itu kan, memilih jalan itu.
Itu haknya presiden, orang yang menang.
Pemilu. Kalau Anda ingin yang lain, Anda
Ikut pemilu dan Anda harus menang.
Bisa bersikap yang lain. Itulah demokrasi.
Tapi bagaimana Anda meyakinkan publik?
Sebagai jurubicaranya pemerintah.
Di bidang politik hukum dan keamanan ini.
Prof Mahfud, bahwa Presiden Jokowi itu.
Tidak luntur dalam komitmennya.
Memberantas korupsi, mengawal KPK.
Tetap bernas. Begini ya, saya.
Lama itu ya bicara dengan Presiden.
Jokowi sebelum saya.
Menjadi Menko Polhukam sekarang, saya sudah sering.
Sudah sering berdiskusi.
Ini sungguh-sungguh. Pak Jokowi itu.
Kalau ketemu saya berkali-kali mengatakan.
Pak Mahfud, gimana nih korupsi ini? Saya ingin.
Pemberantasan korupsi itu hanya
Dilakukan oleh KPK deh.
Ini berkali-kali dia mengatakan, biar satu
Yang memberantas korupsi itu kejaksaan.
Maling, narkoba, pencopet.
Macam-macam gitu. Itu.
Itu biar KPK.
Tetapi kan kemudian.
Ingin lain, partai ingin lain.
Kan gitu kan? Jadi realitas politik.
Yang membuat mimpi Pak Jokowi. Realitas politik.
Itu nggak bisa terwujud. Iya, akhirnya apa?
Mengalirlah itu revisi.
Tapi dengan komitmen tetap memperkuat.
KPK. Nah, cara memperkuat.
Bermacam-macam, ada yang mengatakan.
Ada yang mengatakan harus.
Direvisi, kan gitu.
Saya sih termasuk.
Yang bilang ya perlu dipertahankan.
Harus dipertahankan, itu bagus. Tetapi kan
Kita bukan pengambil.
Pembuat undang-undang. Pembuat undang-undangnya.
Kan legislatif. Gitu.
Termasuk Anda yang happy juga kalau.
Perpu dikeluarkan gitu, Prof ya? Ya saya pendukung lah.
Untuk Perpu itu. Tapi kan
Saya ini bukan satu-satunya.
Orang yang berpendapat, orang ahli hukum yang lain.
Juga berpendapat berbeda.
Iya kan? Itu satu.
Komitmen presiden yang kedua.
Mau mengangkat saya sebagai Menko Polhukam.
Polhukam itu tekanannya pada pemberantasan.
Korupsi. Negara harus hadir.
Di Indonesia ini sekarang ini.
Dan aparat penegak hukum itu yang sering.
Untuk bekerja baik-baik.
Sering mengkorupsikan orang yang.
Tidak korupsi, mentidak korupsikan.
Orang yang jelas-jelas korupsi.
Itu banyak kata Presiden Pak Mahfud.
Begitu negara harus hadir dong.
Gitu. Bahasa pengkolannya.
Kriminalisasi ala Lebih banyak.
Ada kriminalisasi juga ada pembebasan.
Kriminalisasi orang tidak bersalah.
Diproses bersalah.
Diperas gitu, ada juga.
Yang begitu. Dan presiden
Tahu itu. Oleh sebab itu dalam
Yang dihadiri oleh tiga.
Orang pejabat dari seluruh Indonesia.
Presiden mengatakan, Anda penegak hukum.
Jangan suka menggigit orang.
Yang tidak bermasalah loh. Iya, berarti.
Tetap lakukan itu, saya yang akan.
Gigit Anda, kan gitu presiden kan.
Tekadnya presiden itu untuk.
Pemberantasan korupsi masih bagus.
Sangat bagus dan selama ini mungkin.
Karena birokrasinya sudah.
Terlalu apa namanya.
Seperti tembok yang.
Selalu mental kalau ada apa-apa.
Artinya presiden pada waktu tidak.
Orang yang mampu menerjemahkan pikirannya.
Itu ke dalam operasi-operasi.
Sehingga dia berharap hari ini sadar semualah.
Daripada saya menggigit.
Kamu jangan gigit orang dulu.
Kan gitu. Tapi KPK itu kan juga sangat.
Keras. Betul. Dan itu untuk
Ke bawah-bawah aja. Tapi KPK.
Merasa tergigit nggak, Prof, dengan misalnya
Kalau kita lihat ada dewan pengawas.
Yang kata banyak akademisi bahwa ini akan.
Ada dualisme akan menghambat.
Pencegahan susah sekali gitu.
KPK merasa.
Ya KPK yang sekarang ya. KPK.
Bahkan mereka mengajukan juga judicial.
KPK merasa bahwa itu memang ya.
Itu silakan aja biar diuji oleh Mahkamah Konstitusi.
Kita lihat hasilnya nanti bagaimana, Prof. Kita lihat kan ada.
Kalau tidak ada 11 masalah.
Kalau tidak salah ya yang diajukan.
Mahkamah Konstitusi. Nah, kita
Lihatlah Mahkamah Konstitusi jangan diganggu.
Dulu. Nanti kalau
Sudah vonis gitu baru.
Saya kira akan bicara.
Menyatakan sikapnya itu kepada masyarakat.
Mungkin akan keluar perpu juga masih ada.
Kemungkinan ya, Prof? Ada kemungkinan.
Perpu, ada kemungkinan juga.
Masuk prolegnas untuk dibahas.
Prioritas dan sebagainya itu bisa juga.
Satu lagi Prof yang menarik.
Ketika kita bicara pemberantasan korupsi tentu.
Kuat sekali dari orang-orang yang merasa terganggu.
Dengan upaya pemberantasan korupsi baik oleh Jokowi.
Ataupun dari KPK.
Termasuk juga penyerangan kepada Novel Baswedan, Prof.
Ini sudah lama sekali.
Novel Baswedan bolak-balik janji.
Dibikin tim berkali-kali juga tidak.
Tuntas, gimana sih presiden?
Dan Menko Polhukam melihat hal ini, Prof?
Sebegitu sulitkah memang realita?
Novel Baswedan secara fisik ya.
Fisik ya, karena kan serangan juga.
Banyak yang tidak fisik.
Misalnya tudingan bahwa dia Taliban.
Macam-macam serangan juga. Termasuk terakhir mereka.
Kecelakaan matanya itu. Dan sebagainya.
Gini, Presiden kan sudah tegas.
Diungkap, kan gitu.
Nah, polisi berusaha mengungkap dari sudut teknis.
Hukum itu belum ketemu.
Kan hukum itu juga.
Pembuktian dan sebagainya. Nah, kita
Lihat aja lah perkembangannya. Saya kan baru.
Di sini gitu ya. Sedangkan kasus itu sudah 2
Tahun yang lalu. Saya akan ikuti.
Sudah diajak ngobrol Kapolri atau gimana, Prof?
Yang khusus tentang itu belum.
Saya lebih banyak pada.
Hal-hal yang baru yang ke depan lah.
Tapi kalau bicara komitmen presiden.
Tentang pemberantasan korupsi ada juga.
Ini paling baru Prof yang beredar di mana-mana.
Pak Ahok dimasukin ke dalam.
Bagian dari keluarga besar.
BUMN di Pertamina.
Katanya itu katanya memang ingin bersih-bersih.
Di sana, Prof? Iya. Memang itu betul.
Iya, karena Ahok itu lebih tegas.
Presiden itu ada masalah besar di.
Dunia perminyakan kita itu.
Dia sudah membubarkan.
Satu institusi yang konon.
Minyak kita itu dari.
Hulu ke hilir dan negara dirugikan.
Setiap hari sekian.
Nah, presiden tahu.
Kok ini sudah dibubarkan masih
Jalan ini harus ada orang.
Mendobrak itu semua.
Dan memang tujuan Pak Ahok dimasukkan.
Ke dalam Pertamina itu, Prof, kurang lebih.
Iya, membersihkan Pertamina. Kenapa
Tidak spesifik ketika.
Pak Ahok itu diusulkan.
Jadi itu saya tidak diajak bicara.
Tetapi secara umum ketika.
Dengan saya presiden dalam hal.
Pemberantasan korupsi, dia mengatakan.
Itu di dunia pertambangan, perminyakan.
Itu kita sudah berbuat.
Banyak tapi tidak berubah kata.
Tapi kenapa nggak dijadiin?
Dirut saja, Prof. Dirut kan.
Iya kan terserah presiden juga ya.
Ya mungkin pelan-pelan gitu. Tapi yang penting.
Kita sudah dapat anamnesa apa.
Presiden ketika bicara mengenai Pak Ahok.
Dan juga Pertamina ini. Kita bicara
Mengenai banyak problem politik, hukum.
Demokrasi lain, tapi kita harus break dulu, Prof. Kami akan segera.
Bidang Polhukam. Kita sekarang
Bicara mengenai demokrasi, Prof. Ini demokrasi.
Kadang-kadang biaya politik kita.
Super mahal katanya sehingga banyak.
Bupati, gubernur kena tangkap.
Oleh KPK yang katanya sudah.
Agak lemah sekarang gitu Prof ya.
Tapi betul Prof bahwa memang ada.
Rencana pemerintah untuk mengevaluasi.
Pilkada langsung sekarang yang katanya.
Berbiaya mahal dan disambut gegap gempita.
Oleh sebagian besar.
Banyak juga politisi-politisi yang suka.
Katanya. Kembalikan lagi ke.
Bukan pemerintah, itu Pak. DPR.
Belum disetujui atau bahkan.
Tidak disetujui oleh presiden. Tidak.
Disetujui oleh presiden. Ya kan Presiden mengatakan.
Pemilihan langsung dengan segala kekurangannya.
Tinggal diperbaiki. Kalau
Kepala daerah itu mau diubah itu.
Bukan mengubah substansinya sebagai.
Mekanisme pemilihan langsung.
Tapi dicari celah-celahnya.
Yang timbul menyertai itu diperbaiki.
Teknisnya. Tapi kalau pemilihannya.
Tetap kata presiden ya.
Kata Presiden. Pemilihan.
Tetap langsung. Itu sikap Presiden Republik.
Indonesia. Jadi pemerintah.
Akan mengevaluasi dalam arti teknis.
Tidak akan masuk ke.
Karena sebenarnya kan kita sudah punya.
Pengalaman ya. Dulu.
Semua partai politik.
DPR, seluruh lembaga.
Negara setuju agar kembali ke.
Pemilihan di DPRD.
Disetujui semua jadi undang-undang.
Tapi kemudian mendapat protes dari
Masyarakat, lalu diundangkan.
Tanggal 30 September.
Dicabut tanggal 2 Oktober.
Hanya sehari berlaku.
Dicabut dengan Perpu.
Karena apa? Masyarakat tidak menghendaki.
Itu artinya apa? Masyarakat itu didengarkan.
Suaranya oleh pemerintah.
Nah, sekarang juga akan didengarkan oleh presiden.
Tentu akan tergantung.
Pada substansi apa yang akan.
Dibawa di dalam prolegnas yang akan datang.
Kan harus masuk prolegnas dulu nih.
Ya, gitu aja. Tapi perlu ada evaluasi.
Besar-besaran, Prof, terkait dengan sistem.
Pemilu, sistem politik kita yang.
High cost ini. Ya pastilah.
Akan ada evaluasi besar-besaran.
Tetapi tidak menyangkut soal.
Mekanisme pemilihan. Jadi jangan khawatir.
Publik tuh, Prof ya akan. Karena kalau
Pikirannya itu kalau di dalam.
Pemilihan langsung kayak sekarang banyak.
Juga banyak money politics. Cuma
Bedanya apa? Lewat DPRD itu.
Kalau pemilihan langsung.
Money politicsnya eceran, kan sama aja.
tinggal bagaimana kita membaik
Tukang bakso dan tukang bakpao kebagian.
Uang juga gitu di lapangan itu, Prof.
Itu sama-sama jelek kan, tinggal mencari.
Bagaimana menghalangi ini? Selain wacana.
Tengah di ujung tanduk.
Di parlemen juga ramai sekali, Prof, terutama.
Dari PD Perjuangan, bahkan ketua MPR.
Roadshow ke mana mana untuk.
Meyakinkan semua pihak bahwa.
Amandemen konstitusi dan.
Penghidupan kembali GBHN itu kayaknya.
Sesuatu yang necessity.
Sesuatu yang sangat perlu belakangan ini. Prof Mahfud.
Ya, itu kewenangan.
MPR sepenuhnya ya.
Dan partai politik tentu saja, partai politik.
Akan menjadi anggota MPR.
Perwakilan Daerah. Nah,
Itu dulu kan ada pikiran.
Pembangunan itu koordinasinya.
Kurang bagus. Pusat.
Dan daerah berbeda. Pusat.
Sering terhambat di daerah-daerah, sering.
Terhambat oleh peraturan pusat.
Antar lembaga negara, antar menteri tidak.
Sinkron, sehingga lalu pada waktu itu.
Teman-teman partai politik.
Oh, ini berarti karena tidak ada GBHN.
Kesimpulan waktu itu.
Lalu diolahlah itu, oh iya.
Kalau gitu kita lakukan amandemen.
Mengubah kembali Undang-Undang Dasar.
Agar menghidupkan GBHN.
Di tingkat MPR.
Dan partai politik.
Kita lihat presiden.
Lebih cenderung tidak menyetujui ini.
Beliau mengatakan saya
Terpilih dalam produk.
Mekanisme konstitusi yang berlaku.
Presiden, saya tidak ada niat.
Dan lebih cenderung.
Tidak, apa namanya.
Tidak tertarik untuk ikut dalam.
Apa namanya, pemikiran.
Perubahan kembali Undang-Undang Dasar itu.
Laksanakan aja yang sudah ada.
Nah, kita lihatlah perkembangan politiknya ke depan.
Bagaimanapun itu kewenangan MPR.
Tapi presiden pasti.
Punya pengaruh besar untuk ikut.
Menentukan ini. Nah, itu dia yang ini.
Menyangkut bangsa kan ke depan.
Itu yang kemudian kita baca.
Ini gerakannya sudah semakin lama.
Dan semakin terkonsolidasi gitu, Prof.
Kalau memang presiden.
Tidak menyetujui, apa langkah konkret presiden?
Parlemen seharusnya Ya, tinggal bicara dengan
Koalisi, tinggal bicara koalisi.
Tapi Berbeda sekali dengan ibu.
Mega dan PDI Perjuangan.
Dan Mas Budi tentang.
Sekarang semakin menguat. Sekarang menurut saya semakin
Melemah karena gagasan.
Ini dulu sebelum Pilpres ramai.
Kuat sekali gitu. Sampai
Untuk timnya. Tapi sekarang.
Enggak banyak tuh yang membahas itu. Mungkin di level
Elit saja Prof ya. Karena kemarin kalau kita lihat ketua MPR.
Baru roadshow untuk meyakinkan ketua-ketua.
Partai bahwa ini hal yang penting. Mungkin kita
Akan lihat nanti. Nanti kita lihat aja perkembangan itu.
Bagus juga semua pemikiran yang setuju.
Bagus, yang tidak setuju bagus, itulah.
Demokrasi. Masalah yakin meyakinkan tidak hanya
Ketua MPR yang sedang roadshow untuk meyakinkan publik.
Perlunya adanya GBHN yang juga.
Ramai mencoba untuk.
Meyakinkan publik adalah.
Rizik Syihab di Arab Saudi.
Yang meyakinkan publik lewat.
Orasi dan macam-macamnya lah.
Di YouTube dan sosial media.
Bahwa katanya Pak Mahfud dan kawan-kawan di.
Pemerintah ini, Pak, itu mencekal dia, Pak.
Saya bacakan saja ya kalimat.
Dia di ini Pak ya, supaya kita punya background.
Sejak 1 tahun 7 bulan yang lalu.
Tepatnya tanggal 1 Syawal 14.

Saudi atas permintaan pemerintah.
Indonesia. Saya tidak diperkenankan.
Untuk keluar dari Saudi, ada pihak.
Yang takut saya pulang. Mereka takut.
Kalau saya pulang, mereka tidak bisa curang.
Dalam pemilu, mereka tidak bisa melakukan.
Aneka ragam rekayasa dalam pemilu.
Mereka takut ini jadi ancaman bagi
Berlebihanlah menurut saya.
Masa takut sama Rizieq Shihab gitu.
Tidak penting itu.
Pernyataan dia kan selalu begitu sejak dulu.
Bahkan mengatakan pemerintah ini ilegal.
Pemilu ini curang dan sebagainya.
Itu selalu begitu.
Dan dia yang terpenting.
Tidak pernah melapor.
Bahwa dia punya masalah.
Dia tuh, Anda baca di mana tuh? Di YouTube kan?
Tidak ada berita bahwa.
Dia laporan ke KBRI.
Laporan ke Kajari tidak pernah.
Yang dia bawa-bawa surat-surat cekal.
Itu dia masuk ke bandara.
Mau keluar, lalu keluar di situ secara otomatis.
Anda tidak boleh keluar Arab.
Apa yang membuat kemudian pemerintah Arab Saudi
Atau intelijen Arab Saudi atau otoritas di sana?
Melarang dia keluar.
Pak Prof? Tidak boleh ditanyakan ke saya.
Karena bukan saya yang melarang.
Bukan yang tidak boleh ditanyakan.
Ke pemerintah Indonesia juga.
Karena pemerintah Indonesia tidak melakukan apa pun.
Saya sudah cek BIN, saya sudah cek Mendagri, saya sudah cek
Menkumham, saya cek.
Imigrasi, tidak ada.
Benarkah ada rekomendasi, Prof, dari Jakarta?
Tidak ada, Prof, sama sekali. Tidak ada sama sekali.
Tidak ada sama sekali.
Si Habib Rizieq ini kalau memang punya masalah.
Kenapa tidak datang aja?
Ke kantor KJRI di Jeddah.
Karena Mekah dekat Jeddah.
Atau ke Riyadh.
Ini loh saya dicekal lalu lapor, ini tidak pernah.
Ngomongnya di YouTube.
Dulu pernah dicari oleh dubes.
Siapa sih masalahnya dicari.
Dikasih dokumen-dokumen, tapi dia tidak melapor.
Kalau kita membela sesuatu ternyata dia tidak apa-apa.
Kan pemerintah malu juga.
Jadi ya kita tunggu aja.
Pokoknya sampai hari ini kita tunggu.
Mana buktinya Anda dicekal?
Dan menyebut alasan.
Begini loh, hampir tidak mungkin.
Pemerintah Indonesia yang mencekal dia.
Karena ketika dia akan keluar mau.
Mau ke Malaysia juga dilarang.
Oleh pemerintah Arab Saudi.
Mau dia ke Yaman dilarang. Masa terus pemerintah Indonesia yang
Jadi sama sekali bukan ada yang rekomendasi.
Nggak ada, kalau ada bawa ke saya.
Kalau ada bawa ke saya. Itu dijamin oleh Menko Polhukam ya Pak? Saya jamin.
Saya jamin ini pemerintah harus melindungi warganya.
Yang penting bawa buktinya.
Saya dicekal karena atas permintaan pemerintah Indonesia.
Nah, kalau dicekal oleh Arab Saudi,
Jangan menggugat pemerintah Indonesia dong.
Raja Arab Saudi, kenapa saya dicekal?
Gugat ke pengadilan di Arab Saudi.
Di situ akan ketahuan siapa yang mencekal.
Tapi kan cekalnya sudah lama ya Prof, 1 tahun.
Ini menjelang reuni 212.
Di 2 Desember.
Ada nggak sih Prof, Anda melihatnya dari indera penciuman Anda nih?
Benang merahnya antara.
Ya, benang merahnya kira-kira.
Mencuat atau dicuatkan.
Ya biarin aja.
Kenapa sih reuni kok dilarang?
Saya baru reuni SMA kemarin.
Mau reuni itu kan biasa aja.
Besok tanggal 14 saya ada reuni di Jakarta.
Biarin aja, kita tenang-tenang aja. Apa yang Anda lihat, Prof, dari
Anda lihat apa isu yang akan dibawa?
Atau apa sih yang.
Mereka ingin tuju lagi?
Pemilu sudah selesai atau ada hal prinsipil lain yang
Mungkin Anda baca dan mungkin.
Dikomunikasikan juga kepada pemerintah.
Nggak ada dikomunikasikan.
Dia hanya memberitahu akan.
Ya silakan aja reuni kan tidak.
Dilarang juga. Mau bawa isu apa?
Ya, kita tidak ingin.
Saya sih, saya tidak ingin tahu juga.
Apa sih, silakan aja gitu.
Nanti kalau sudah dikeluarkan isunya.
Ya kita tahu baru kita sikapi.
Kalau sekarang tidak ingin tahu juga, banyak kerjaan.
mau ngurus dua ratus dua belas
Tapi nggak, bukan jadi ancaman, bukan jadi gangguan.
Bagi pemerintah no ya Pak?
Kita semua sudah siap punya SOP.
Yang terakhir Prof, kalau Prof Mahfud ini kan.
Penyakit dalam nih Prof, kalau kurang lebih.
Begitu masuk di tubuh Indonesia.
Yang penyakitnya komplikasi macam-macam.
Apa yang selama ini tuh susah sekali.
Diurai dan ada.
Mahfud MD itu bisa menjadi obat kolesterol.
Yang baik supaya darahnya.
Lancar lagi gitu, Prof. Apa yang paling penting?
Belum berjalan baik.
Teori umum yang mengatakan.
Korupsi itu bisa.
Disembuhkan oleh demokrasi.
Di mana-mana. Tapi di Indonesia.
Korupsinya masih banyak gitu. Lalu ada yang
Mengatakan ini demokrasi.
Tidak bisa ternyata.
Memberantas korupsi.
Nah, saya katakan enggak juga.
Karena yang mengatakan gitu karena
Dia berpendapat di Indonesia sudah demokrasi.
Demokrasi itu tetap bisa.
Memberantas korupsi. Buktinya Indonesia.
Anda cari ya, tahun 90.

Tahun 2003 atau 2000.
Kan situ konsolidasi demokrasi.
Sedang galak. Hak.
Itu tidak ada satupun korupsi.
Karena demokrasi tumbuh.
Pengawasan masyarakat tumbuh.
Tapi sejak tahun 2004 itu demokrasi.
Berbelok menjadi oligarki.
Main mata antara elit politik.
Rakyatnya tidak diperhatikan lagi.
Sejak money politics tumbuh sudah itu.
Kemudian demokrasi apa korupsi itu.
Berkembang biak lagi, ya.
Kita coba tahun
Sampai 2004 itu.
Mendirikan MK yang hebat.
Mendirikan KPK yang hebat.
Komisi Yudisial pada waktu hebat.
Tetapi pada saat itu demokrasi.
Sedang tumbuh bagus.
Tetapi tahun 2004 sudah mulai nih.
Muncul. Nah, di situ.
Korupsi marak lagi, lalu orang.
Berharap KPK.
Sampai tahun 2000.
Setelah ketua MK.
Ya, itu turning point-nya. Sejarah.
Itu yang bikin.
Menurun, Prof, dari beberapa tahun terakhir.
Kalau kita lihat ini kan bulan-bulan.
Indeks demokrasi akan keluar. Sebenarnya enggak sih.
Tidak menurun, cuma naiknya lambat.
Itu kan tidak turun juga.
Melambat. Kenapa sih kok lambat begitu?
Taruhlah tahun tertentu turun satu.
Satu poin, besok naik lagi.
Ya, ya begitu begitu.
Nah, kita perbaikilah bersama-sama.
Pokoknya harus kita menyadari.
Negara ini harus diselamatkan bersama-sama.
Integrasi menjaga keutuhan.
Lalu demokrasi menyeimbangkan.
Antara demokrasi dan integrasi itu.
Ada demokrasi hukum.
Di tengah itu yang akan menyeimbangkan.
Perjalanan demokrasi dan integrasi itu dan.
Insya Allah selamat. Baik.
Terima kasih Prof Mahfud, tidak hanya demokrasi harus
Diselamatkan, tapi durasi kita juga harus diselamatkan.
Sudah habis waktu kita. Terima kasih.
Prof Mahfud atas perbincangannya. Budi, selamat ya. Ayo.
Demikian wawancara saya dengan Menko Polhukam.
Kami akan segera kembali.